Katanya ayah aku sih di sini sering dengar suara anak kecil ketawa.
Nasi ada, bumbu ada.
Bikin sendiri, tong sieun lah.
Pokoknya mah kita bikin sendiri saja.
Kok pintunya nggak buka sendiri?
Tidak ada jurig.
Wah, terbalik ini. Ih.
Kok merinding bulu kuduk?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Noni Balane, kenapa ada di rumah saya kan?
Di sekolah aja tuh.
Saya sangat marah sama Pak RT.
Makanya saya ikutin Pak RT sampai ke rumah.
Ampun, Noni Belanda, ampun.
Udah, nah, damai saja saya.
Janji akan melakukan apa pun keinginan kamu.
Kalau begitu belikan saya sate.
Jangan banyak tanya.
Ya, ya, ya, sate, sate 100 tusuk.
Pakai lontong dua.
Nanti saya sakit perut.
Aduh, perecet dong. Ah.
Ya udah, tapi jangan ngajeng nyurigain saya lagi ya. Iya.
Si Parete sakitu wae sieun rasain.
Makanya jangan suka nakut-nakutin, bikin hoax.
Jadi aja si Rafa tambah ketakutan.
Alhamdulillah rezeki mah teu ka mana.
Nggak usah diet lah.
Besok aja dietnya.
Adam, Bella.
Takut.
Aja yuk.
Udah yuk.

tapi aku takut
kamu berdoa aja g
biar kamu gak takut
sisi tuan j yuk
Pintu ini sangat ringan deh.
Jadi gampang kebuka ketutup sendiri.
Oh, mungkin benar kali.
Jadi bisa kebuka ketutup sendiri sama angin.
Aku pulang aja deh.
Tuh ada satu lagi tuh. Di situ tuh.
Kok bisa gerak sendiri?
Sendiri sih? Padahal tadi kan enggak.
tuh tuh tuh
dungkitnya nggak gerak sendiri
kok bisa gerak sendiri sih
padahal tadi kan enggak
Jadi ini noni Belandanya.
Rafa, kamu ngapain di sini?
Kamu nggak apa-apa?
Li, lihat deh, kakinya nginjek lantai.
Iya, berarti dia bukan hantu.
Siapa yang hantu? Aku manusia, sama seperti kalian.
Tapi kamu ngapain keluyuran di sekolah?
Kami. Aku tinggal di sebelah sekolah ini.
Oh, tapi kok kami nggak pernah lihat kamu?
Aku orang Belanda, tapi aku lagi liburan di sini.
Ibu aku orang Jakarta. Jadi aku bisa bahasa Indonesia.
Aku bosan di rumah terus, jadi aku suka main ke sekolah ini.
Adam pikir hantu.
Oh, nama aku Bella.
Aku lega kamu bukan hantu.
Iya, yang gede.
Aku sering main di sini, tapi nggak ada hantu kok.
Ya udah, mainnya di rumah aku aja yuk. Ayo.
Noni, Noni Belanda.
Ini.
Ini udah dibeli.
Ah, sok mangga wilujeng.